Kita beralih ke informasi lainnya, Bharada Richard Eliezer menjalani sidang etik kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat pada Rabu kemarin.
Hasilnya, Eliezer tidak dipecat dari Polri.
Dia dijatuhi hukuman administratif berupa mutasi dan demosi selama 1 tahun.
Dan berikut cuplikan konferensi pers terkait hasil sidang etik yang disampaikan oleh polisi beberapa saat yang lalu.
Selaku pejabat yang berwenang memberikan pertimbangan, selanjutnya berpendapat bahwa terduga pelanggar masih dapat dipertahankan untuk tetap berada dalam dinas Polri.
Putusan sidang KKEP.
A. Sanksi bersifat etika.
Yaitu perilaku pelanggar dinyatakan sebagai.
Perbuatan tercela.
B. Kewajiban pelanggar meminta maaf secara lisan di hadapan sidang KKEP dan secara tertulis kepada pimpinan Polri.
B. Sanksi administratif.
Yaitu mutasi bersifat demosi selama 1 tahun.
Selesai putusan sidang kami.